Kalau nggak, Om janji, setelah pekerjaan ini selesai, Om pasti bakal beliin kamu coklat.
Tapi ingat, jangan ngikutin gerakan Om.
Ntar yang ada om gak konsen.
Udah, tunggu di sini lagi ya.
Tiga, dua, satu, action.
Hai, kembali lagi bersama saya Haris dalam acara Eksplorasi Keindahan Indonesia. Dan
Aku mau hidup bahagia.
Panjang umur selamanya sama kamu.
Kamu pasti sedih banget kan?
Kita harus cari dokter lain.
Gimana?

iya juga sih
Saya bersedia kasih kamu jadwal dalam bulan ini juga.
Ya ampun, dok.
Saya berterima kasih banget sama dokter.
Saya nggak tahu kalau nggak ada dokter gimana.
Saya nunggu sampai tahun depan mungkin, Dok.
Dok, makasih banyak ya, Dok, ya.
Dok, sekali lagi makasih ya dok ya.
Alia, Alia tunggu di sini sebentar ya.
Mama mau masuk dulu sebentar.
Mama ada urusan.
Ya ampun, Alia ke mana ya?
Barusan aku suruh tunggu di sini.
Aku yakin aku pasti sembuh.
Pasti sembuh.
Iya, kamu pasti sembuh.
Yaudah, aku kamar mandi dulu ya.
Riri, kok balik lagi? Ada apa?
Saya boleh masuk?
Saya mohon tolong kasih tahu keadaan Andi yang sebenarnya.
Saat ini Andi adalah orang yang dekat dengan saya.
Andi bisa hidup sampai hari ini juga.
Itu sudah merupakan suatu keajaiban.
Karena menurut ilmu kedokteran,
Kondisi Andi itu sangat rentan.
Dan nyaris tidak ada harapan.

untuk mendapatkan keuntungan
Aku
untuk mendapatkan keuntungan
Dia ke luar negeri itu.
Apakah itu bisa membantu?
Setidaknya dengan pengobatan dokter ahli di sana.
Itu bisa memperpanjang umur Andi 3 sampai 5 tahun.
Dan tidak menutup kemungkinan.
Hidup Andi bisa lebih lemah lagi.

karena persentara itu juga sangat penting untuk andi

Fasilitas.

Juga semakin canggih.
Selama ini Andi sudah mengalami.
Keajaiban.
Bisa jadi keajaiban yang lain juga.
dari kemana ya
dari kemana ya

Dia begitu berharap akan kesembuhannya.

Aku gak mungkin ninggalin dia seperti ini.
Aku harus temenin dia.
Bikin dia semangat.
Kamu malah bengong?
Kalau jalan di sini hati-hati, banyak kabel.
Kok bisa masuk sini sendirian?
Ya udah gini aja.
Om mau kerja dulu, kamu tunggu di situ ya.
Oke, kamera satu.
Tiga, dua, satu.
Kembali lagi bersama saya Haris.
Dalam acara Eksplorasi Keindahan Indonesia.
Ayolah serius, oke?
Jangan gangguin om lagi kerja dong.
Om jadi gak konsen.
Kalau nggak, Om janji, setelah pekerjaan ini selesai.
Om pasti bakal beliin kamu coklat.
Tapi ingat, jangan ngikutin gerakan Om.
Ntar yang ada om gak konsen.
Udah, tunggu di sini lagi ya.
Tiga, dua, satu.
Hai, kembali lagi bersama saya Haris.
Dalam acara Eksplorasi Keindahan Indonesia.
Indonesia.